Seperti inilah luncuran awan panas yang terjadi di Gunung Merapi.
Yang terjadi pada Senin pukul 5 lebih 43 pagi.
Awan panas tercatat di seismograf BPPTKG.
Dengan amplitudo 22 mm dan durasi 112 detik.
Luncuran awan panas mengarah ke barat daya.
Yakni hulu Kali Krasak dengan jarak maksimal 1000 meter.
Dan tinggi kolom mencapai 50 meter di atas puncak.
Luncuran awan panas kali ini merupakan luncuran terjauh.
Semenjak Merapi dinyatakan memasuki fase erupsi pada 4 Januari lalu.
Selain itu, selama pengamatan pukul 00 hingga pukul 6 pagi,
Teramati guguran lava pijar sebanyak 6 kali dengan jarak luncur.
Maksimum 600 meter arah barat daya atau mengarah ke hulu Kali Krasak.
Saat ini status Gunung Merapi masih bertahan di status siaga atau level 3.
Sementara itu pasca erupsi Sabtu petang,
Status Gunung Semeru hari ini berada di level 2.
Dari data pos pengamatan Gunung Api Semeru,
Periode Senin 18 Januari 2020 pukul 00 hingga 06 waktu Indonesia Barat.
Gunung Semeru mengalami letusan sebanyak 11 kali.
Gunung Semeru secara visual tampak jelas dengan sedikit kabut.
Warga di lereng Gunung Semeru masih beraktivitas seperti biasa.
Meski pada Sabtu petang sempat panik saat terjadi luncuran awan panas sejauh 4,5 km.
Ya kalau petani ya ke sawah, Mas, ke kebun.
Yang dagang ya tetap dagang. Berarti masih seperti biasa, Bu ya? Ya, seperti biasa kalau di sini. Di sini.
Ini kan cuma kena abu-abu gitu aja.
Kalau kemarin sempat panik warga, Bu, ya?
Ya, soalnya kan abunya tebal di sini, Mas.
Nggak kelihatan jalan di sini itu.
Gunung Semeru masih berpotensi mengeluarkan luncuran awan panas.
Sehingga BPBD Lumajang Senin pagi mengimbau masyarakat.
Agar tidak melakukan aktivitas di wilayah sejauh 4 km di sektor selatan Tenggara.
Yang merupakan jalur luncuran awan panas.
Gunung berapi itu fluktuatif.
Makanya kan laporan dari pengamat itu setiap 6 jam sekali.
Hari ini dalam posisi landai.
Tapi nanti siang atau sore malam kita tidak tahu.
Maka dari itu BPBD tetap menurunkan tim.
Dan berkoordinasi dengan pihak Forkopimca.
Untuk selalu memantau dan melaporkan setiap perkembangan.
Di wilayah Pronojiwo.
Candipuro, Paslu Jambe, dan Senduro.
BPBD Lumajang juga mengimbau agar masyarakat tetap tenang dan waspada.
Serta menjauhi area terdampak material awan panas.
Di kawasan Curah Kobokan yang saat ini suhunya masih tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.